Kondisi beberapa ruang publik terpadu ramah anak atau RPTRA di Jakarta sudah harus diperhatikan.
Rata-rata berumur 2 tahun, tidak sedikit juga fasilitas ruang publik yang seharusnya terpadu dan ramah bagi anak justru tidak ramah anak.